Terkait pelaksanaan pilkada serentak pada 9 Desember mendatang,
Presiden Joko Widodo meminta seluruh pihak yang terlibat.
Memastikan proses pilkada yang berkualitas.
Keamanan dan keselamatan di era pandemi harus menjadi prioritas.
Presiden juga menyebutkan proses pelaksanaan pilkada kali ini.
Sebagai momentum baru dalam berdemokrasi di masa pandemi COVID-19.
Kesehatan harus betul-betul menjadi sebuah
Kebiasaan baru dalam setiap tahapan di pilkada.
Sehingga tidak nantinya menimbulkan klaster baru.
Atau gelombang baru dari COVID yang kontraproduktif.
Kemudian paling penting kita juga harus bisa meyakinkan pemilih.
Bahwa KPU juga pemerintah sangat concern terhadap kesehatan dan keselamatan dari COVID.